Apa yang kamu sembunyikan?
Atau sekarang juga kamu jujur sama aku.
Apa sih yang sebenarnya kamu takutin?
Apa yang kamu sembunyikan dari aku, Elsa?
Gak ada yang aku sembunyiin dari kamu, No.
Tapi emang kayaknya aku tuh jahat banget ya di mata kamu.
Kamu selalu nuduh.
Kalau gitu mama juga pulang aja ya, Ren.
Biar aku anterin aja.
Nanti aku balik lagi ke sini.
Masa kamu bolak-balik?
Kan kasihan Mbak Catherine sendirian.
Mama kan udah biasa sendirian.
ya udah udah gitu
Pribadi gue ya.
amit ya semua
Mbak Catherine pulang dulu.
Sehat-sehat ya, Mbak.
Kalau ditungguin gini kok kayaknya lama banget ya.
Kalau aku mau tuntut soal hak asuh Rena.
Padahal kamu tahu persis.
Aku sama sekali belum ambil keputusan soal itu.
Wah, katanya mau dilanjutin kasusnya.
Semalam kita juga udah obrolin kan?
Apa aku salah?
Aku belum putusin apa apa.
Sekarang hubungan aku dengan Andin.
Rusak gara-gara kamu.
Aku sekarang dihalang-halangi untuk ketemu dengan Rena.
Tapi itu artinya kamu harus gerak cepat, no.
Hal seperti ini tuh harus dibicarain dulu.
Jangan ambil keputusan.
Gegabah kayak gitu.
Gak bagus itu.
Surat yang waktu itu datang.
Jadi ternyata itu dari polisi kan, Sa?
Bukan dari lapas.
Bukan dari teman kamu.
Suratnya nggak ada.
Udah aku sobek.
Ya biar kamu gak marah kayak gini, Nok.
Kamu ini benar-benar keterlaluan ya, Sa.
Sekarang aku makin yakin.
Kamu itu bukan takut sama aku.
Kalau kebohongan kamu terbongkar sama aku.
Aku tahu Elsa salah.
Dia melaporkan Andin.
Dan juga membohongi Nino.
Tapi kalau aku tinggalin dia tadi.
dan aku takut sama dia
Dalam kondisi seperti itu.
Kira-kira Elsa baik-baik aja nggak ya?
Ya Allah, aku kepikiran.
Dan aku tahu gimana.
Kalau Nino itu lagi marah.
Karena biar bagaimanapun.
Elsa itu anak aku.
Aku balik lagi ke rumah Nino.
Atau nggak usah ya?
Sekarang kamu jawab.
Kamu pilih aku yang cari tahu sendiri.
Atau sekarang juga kamu jujur sama aku.
Apa sih yang sebenarnya kamu takutin?
Apa yang kamu sembunyikan dari aku?
Gak ada yang aku sembunyiin dari kamu.
Kayaknya aku tuh jahat banget ya di mata kamu.
Kamu selalu nuduh aku.
Sesuatu inilah, sesuatu itulah.
Tanpa mikirin perasaan aku, No.
Jangan pernah lupa, Elsa.
Kamu sadar nggak apa yang kamu omongin?
Kebohongan itu makanan kamu.
Dan ini bukan kali pertama, Elsa.
Pahamin perasaan aku, Noh.
Apa aku baik-baik aja?
Setelah aku keluar dari penjara.
Padahal selama ini.
Aku udah berusaha.
Untuk jujur sama kamu.
Aku gak nyembunyiin apa-apa dari kamu, No.
Kamu marah kayak begini.
Artinya kamu menutupi sesuatu.
Selama aku belum menemukan apa itu.
Aku akan ikutin permainan kamu.
Kamu kalau mau ke kantor polisi.
Biar aku yang nemenin kamu ya.
Kalau harus jujur.
Aku sebenarnya malas ke kantor polisi.

kau mau ke kantor polisi
Tapi bagi pihak kepolisian.
Lama-lama mereka akan berpikir.
Ada sesuatu juga.
Aku nggak mau kalau seandainya mereka.
nyimpulin sesuatu yang negatif
Nyimpulin sesuatu yang negatif.
Besok aku datang.
Semua ini harus clear besok.
Kedatangan aku ke kantor polisi.
Bisa menarik laporannya Elsa.
Bila perlu aku akan minta Elsa untuk menariknya.
Tante biar pulang sama aku sama Angga aja ya.
daripada naik taksi tante repot
Naik taksi tante repot.

Aja nggak apa-apa.
Biar aja tante bisa aku pulang sendiri.
Udah pesen juga taksi online.
Lagian kalian juga harus segera istirahat loh.
Beneran gak apa-apa.
Ya udah, hati-hati, Tante.
Iya.
udah deket atau belum

Iya, sebentar lagi kayaknya, Mbak.
Tolong doakan Mbak Catherine ya.
Di setiap hembusan nafas kalian.
Biar gimana Tante udah menganggap Catherine itu.
Sebagai anak sendiri.
Pasti. Pasti.
Udah sampai ya?
Ya, saya sih berharap mudah-mudahan.
Adik saya sama anak tante bisa berjodoh.
Tante juga begitu harapannya.
Repot naik taksi.
Ya, aku tuh sekarang tuh kayak benar-benar bersyukur banget.
Tante Mayang tuh banyak berubah.
Ya, bisa dibilang Catherine itu jadi orang yang paling beruntung.
Tante Mayang sekarang bisa peduli sama dia.
Ya, calon ibu mertua yang paling baik lah menurut aku.
Ya walaupun Catherine sama Randy itu batal menikah.
Karena Tante Mayang itu keras kepala.
Tapi kalau Allah sudah mentakdirkan mereka untuk bersama.
Ya insya Allah mereka bisa bersama.